Nyai teh jangan mau dipaksa sama.
Tua ini, Nyai.
Jangan banyak bicara.
Nyai harus menikah denganku.
Nyai akan tahu akibatnya.
Semua sudah kupersiapkan.
Jangan buat gagal.
Jangan bikin aku malu.
Saya tidak mau melihatnya.
Dipaksa sama badut tua ini, Nyai.
Sudi disentuh oleh kalian.
Tolong lepaskan aku.
Aku akan mengikuti kalian.
Tapi tolong kalian jangan.
Tarik paksa aku.
Karena aku tidak sudi.
Tangan kalian menyentuhku.
Dan kalian harus menjauh dariku.
Kali kamu jangan terlambat lagi.
Kalau kamu terlambat lagi, hukumanmu semakin berat.
Lumayung. Maafkan aku, gara-gara aku.
Sudah, Kisanak.
Kita sudahi pertarungan ini.
Kalian sudah mengaku kalah.
Kalian boleh pergi dari sini.
Jangan pernah ganggu rakyatku lagi.
Kami akan segera pergi.
Siapa di antara kalian yang mau mati lebih dulu?
Kalian berdua pantas malu.
Kita bertemu lagi.
Maaf, Pamanah Rasa.
Kenapa kamu melarangku untuk membunuh mereka berdua?
Mereka berdua adalah pengkhianat.
Apakah kamu berpihak pada mereka berdua?
Aku tidak memihak kepada mereka.
Mereka sudah meminta ampun.
Maka ampunilah mereka.
Akan mengampuni musuh-musuhnya yang sudah menyerah.
Tapi Pemanah Rasa.
Mereka berdua adalah pembohong.
Dan mereka pintar berpura-pura.
Mereka berdua pantas mati.
Berbohong atau tidaknya mereka.
Itu urusan mereka.
Di hadapan Sang Maha Pencipta.
Kita tidak pernah diperintahkan.
Untuk membelah dada manusia.
Terlepas mereka berbohong atau tidak.
Maka ampunilah mereka.
Dan terlepas mereka tulus atau tidaknya meminta maaf.
Maka maafkanlah mereka.
Kali ini kalian berdua aku maafkan.
Tapi kalau sekali lagi kalian menghasut penduduk.
Aku akan membunuhkanmu.
Pajajaran memerlukan orang-orang sepertimu.
Maaf, Pamanah Rasa.
Supaya aku bisa bertemu.
Prabu Siliwangi.
ada yang berpikir
Jika kau pergi ke Pajajaran.
Dan menemui Prabu Siliwangi.
Siapa tahu saja.
Menjadi seorang nayaka.
Mau bertemu denganku.
Aku adalah pemuda dusun.
Yang tidak memiliki apa-apa.
Bisa jadi pada saat aku sampai di gerbang istana.
Aku sudah diusir.
Bawalah ini, Balapati.
Jika ada prajurit yang menghalangi.
Tunjukkanlah ini kepada mereka.
Dan mereka akan mengantarkan.
Untuk bertemu dengan Prabu Siliwangi.
Maaf, Pamanah Rasa.
Daun lontar ini bisa memuluskan jalanku.
Untuk menemui Prabu Siliwangi.
Setibanya kau di Pajajaran.
Kau akan mengetahui.
Apakah dia orang penting dalam istana?
Baiklah, Pemanah Rasa.
Terima kasih atas bantuanmu.
Dari mana dia mendapatkan ilmu?
Kanuragan setinggi itu.
Bagaimana dengan lukamu di sana?
Tapi aku bersyukur.
Ada di pihak Pajajaran.
Kau datang juga, Nyai yang cantik.
Menara yang indah.
Sesuai parasmu yang cantik.
Tidak usah kau takut.
Di sini tempat kekuasaan.
Dan bakalan kau menjadi ratu di sini.
Akan kukabulkan semua.
Nyai teh jangan mau dipaksa sama.
Tua ini, Nyai.
Jangan banyak bicara.
Nyai harus menikah denganku.
Nyai akan tahu akibatnya.
Semua sudah kupersiapkan.
Jangan buat gagal.
Jangan bikin aku malu.
Saya tidak mau melihatnya ini dipaksa sama bandot tua ini, Nyai.